Gitu ya. Terus aku denger takbir aja tuh aku.
Itu udah dua kali lipat.
Karena aku belum bisa lebaran bareng sama ibu.